Selamat malam, Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Saya akan langsung mengajak Anda untuk menyaksikan pengumuman dari pemerintah pusat terkait dengan penerapan PPKM darurat.
Lantaran overkapasitas pasien COVID-19.
Serta agar layanan kesehatan untuk pasien dengan penyakit kritis lainnya tidak terganggu dan terancam nyawanya.
Namun, alhamdulillah kita patut bersyukur setelah dilaksanakan PPKM darurat.
Terlihat dari data penambahan kasus dan kepenuhan bed rumah sakit mengalami penurunan.
Kita selalu memantau.
Memahami dinamika di lapangan dan juga mendengar suara-suara masyarakat yang terdampak dari PPKM.
Karena itu, jika tren kasus terus mengalami penurunan,
Maka tanggal 26 Juli 2021 pemerintah akan melakukan pembukaan secara bertahap.
Pasar tradisional yang menjual.
Kebutuhan pokok sehari-hari diizinkan dibuka sampai pukul 20 dengan kapasitas pengunjung 50%.
Pasar tradisional selain yang menjual kebutuhan pokok sehari-hari.
Diizinkan dibuka sampai dengan pukul 15 dengan kapasitas maksimal 50%.
Tentu saja dengan penerapan protokol kesehatan yang ketat.
Yang pengaturannya akan ditetapkan oleh pemerintah daerah.
Pedagang kaki lima, toko kelontong, agen atau outlet voucher.
Pangkas rambut, laundry, pedagang asongan, bengkel kecil, cucian kendaraan.
Dan usaha kecil lainnya yang sejenis diizinkan buka dengan protokol kesehatan ketat.
Sampai dengan pukul

Yang pengaturannya, teknisnya akan diatur oleh pemerintah daerah.
Warung makan, pedagang kaki lima, lapak jajanan, dan sejenisnya yang memiliki tempat usaha di ruang terbuka.
Diizinkan buka dengan protokol kesehatan dengan ketat.

Maksimum waktu makan untuk setiap pengunjung 30 menit.
Sedangkan kegiatan yang lain pada sektor esensial dan kritikal.
Baik di pemerintahan maupun swasta.
Serta terkait dengan protokol perjalanan.
Akan dijelaskan secara terpisah.
Saya minta kita semuanya bisa bekerja sama, bahu-membahu.
Untuk melaksanakan PPKM ini dengan

Dan tekanan kepada rumah sakit juga menurun.
Untuk itu, kita semua harus meningkatkan kedisiplinan dalam menerapkan protokol kesehatan.
Melakukan isolasi terhadap yang bergejala.
Dan memberikan pengobatan sedini mungkin kepada yang terpapar.
Pemerintah akan terus membagikan paket obat gratis.
Untuk OTG dan yang bergejala ringan yang direncanakan sejumlah 2 juta paket obat.
Lalu bagaimana bantuan untuk masyarakat yang terdampak?
Untuk meringankan beban masyarakat yang terdampak.
Pemerintah mengalokasikan tambahan anggaran perlindungan sosial Rp55,21 triliun.
Berupa bantuan tunai yaitu BST, BLT Desa, kemudian PKH.
Juga bantuan sembako, bantuan kuota internet, dan subsidi listrik diteruskan.
Pemerintah juga memberikan insentif untuk usaha mikro.
Informal sebesar
1,2 juta untuk sekitar 1 juta usaha mikro.
Dan saya sudah memerintahkan kepada para menteri terkait untuk segera menyalurkan bansos tersebut.
Kepada warga masyarakat yang berhak.
Saya mengajak seluruh lapisan masyarakat, seluruh komponen bangsa.
Untuk bersatu melawan COVID-19 ini.
Memang ini situasi yang sangat berat.
Tetapi dengan usaha keras.
Kita bersama.
Insya Allah kita bisa segera terbebas dari COVID-19.
Dan kegiatan sosial, kegiatan ekonomi masyarakat bisa kembali normal.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo terkait dengan perpanjangan PPKM darurat sampai dengan tanggal 25 Juli 2021, tentu dengan sejumlah relaksasi nantinya ketika kondisi sudah membaik.